Aksi demonstrasi menolak kenaikan harga BBM oleh gabungan Badan Eksekutif Mahasiswa Pamekasan.
Di depan depot Pertamina ini langsung bubar.
Setelah sejumlah mahasiswa ditangkap pihak kepolisian karena berunjuk rasa di depan objek vital.
Sebelumnya pihak kepolisian juga memberikan peringatan kepada demonstran.
Untuk tidak berunjuk rasa di lokasi tersebut dan segera membubarkan diri.
Namun tidak diindahkan masa aksi sehingga polisi melakukan tindakan pembubaran paksa.
Dan menangkap sejumlah mahasiswa.
Dengan membawa sejumlah spanduk, puluhan mahasiswa yang tergabung dalam Badan Eksekutif Mahasiswa.
Atau BEM Nusantara menggelar aksi demo di kawasan Bundaran Patung Kuda Gambir, Jakarta Pusat Kamis siang.
Mahasiswa yang kecewa dengan kebijakan pemerintah menaikkan harga BBM.
Juga melakukan aksi bakar ban di tengah jalan.
Bahkan, di tengah guyuran hujan, mahasiswa sempat memblokir ruas jalan kawasan Patung Kuda.
Hingga tidak bisa dilalui kendaraan.
Perwakilan mahasiswa menyebut, kebijakan penyaluran BLT BBM dinilai hanya untuk meredam gejolak masyarakat.
Di tengah naiknya harga BBM.
Saya kira BLT ini hanya sebatas untuk meredam gerakan masyarakat saja.
Karena kenapa? Yang sejatinya adalah bagaimana pemerintah tetap mempertahankan subsidi BBM ini.
Untuk lebih kembali tersentuh kepada masyarakat-masyarakat.
Sementara itu, sejumlah aliansi mahasiswa di Jabodetabek Kamis sore.
Berdiskusi dengan Kementerian Sosial terkait penolakan kenaikan harga BBM.
Dan penyaluran bantuan langsung tunai yang dinilai harus tepat sasaran dalam penyalurannya.
Di Gedung Juang, Jakarta Pusat.
Dalam diskusi ini, Menteri Sosial terlihat emosi ketika menjawab pertanyaan dari salah satu peserta diskusi.
Presiden memang minta percepatan itu untuk supaya marga yang tidak mampu.
Dia mempunyai nilai beli, daya belinya meningkat.
Karena kalau itu terlalu
Lambat kan daya belinya juga semakin turun dia, padahal semua udah pada naik kayak gitu.
Detik ini kami dari Aliansi Mahasiswa tentu keberatan dan menolak dengan dinaikkannya BBM.
Kita juga ingin memberikan pandangan dalam forum-forum, tidak.
Dan juga kita memberikan gerakan-gerakan jalanan.
Karena kita melihat juga ada faktor lain di balik kenaikan BBM ini.
Rencananya, pemerintah akan mengeluarkan BLT BBM sebesar 12,4 triliun yang akan diberikan.
Kepada 20,65 juta keluarga yang kurang mampu.
Tim Liputan, CNN Indonesia.